Jatuh ke belakang.
Akhirnya dia gak jadi ikut.
Berarti kita tinggal nunggu Boris aja.
Siap tidak siap.
Sekarang kita langsung jalan.
Saya telepon nggak diangkat.
Kamu telepon gak diangkat juga.
Atau mungkin ketinggalan.
Kenapa ada yang nelpon gak diangkat?
Barusan yang nelpon.
Temen saya yang suka.

Kalau yang tadi yang sebelumnya?
Gak diangkat juga. Kenapa?
Cuma penasaran aja.
Punya HP, tapi waktu ada yang nelpon.
Jack nggak ke sini?
Tadi bilangnya mau ke sini.
Jemput Iding dulu.
Boris? Udah jalan dari rumah.
Tapi kalau dia pasti lama.
Soalnya pakai angkot.
Udah, tapi nggak diangkat.
Otang juga nelpon gak diangkat.
Tadi terakhir dia nelpon.
Kemarin Bos Bubun balik ke terminal.
Tapi ada yang datengin.
Bang.
Bos Bubun kabur, terus dikejar.
Sorenya di kampung seberang terminal.
Ada yang nemuin orang tergeletak di jalan.
Katanya korban pengeroyokan, mungkin itu bos bubun.
Ada yang lapor polisi, terus dibawa ke rumah sakit.
Kalau menurut cerita Encuy, kemungkinan anak buah Kang Darman.
Oke, terima kasih buat infonya. Saya cek ke Kang Darman.
Yang dapetin Bubun. Memang.
Bubun sempat muncul di terminal, tapi terusnya dikejar orang.
Kena. Bos Bubun dibawa ke rumah sakit.
Alhamdulillah, Taslim double covernya bagus.
Fisik juga bagus. Cuma ada memar bekas benturan aja.
Dia dikeroyok banyakan. Yang ngeroyok bukan petarung, bukan orang terlatih.
Taslim cuma butuh istirahat beberapa hari.
Tapi persoalan belum selesai.
Keponakan saya, keponakan Pipit diserang orang di wilayah warisan kita.
Wilayah yang dulu jadi bagian dari kekuasaan kita.
Ini soal harga diri.
Saya terlalu banyak duduk, kurang bergerak.
Saya harus olahraga.
ini kira kira yang kaya
Mungkin ada masalah di tempat lain.
Terus dia dihabisi orang lain.
Gak apa-apa, kita yang untung.
Kita kecolongan.
Sudah ada yang dapetin Bubun.
Tinggal nunggu Jack, Iding sama Boris.
kita ke terminal

kita ke terminal
kita ke terminal
kita ke terminal
kita ke terminal
kita ke terminal
kita ke terminal
kita ke terminal
Gak jadi ikut.
Barusan waktu saya jemput.
Terus begitu saya ngegas.
Iding kejengkang.
Jatuh ke belakang.
Akhirnya dia gak jadi ikut.
Berarti kita tinggal nunggu Boris aja.
Kalian siap tidak siap harus siap.
Sekarang kita langsung jalan.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Kamu sudah ketemu Gugum?
Bagaimana cara menyelamatkan Ami?
Di HP itu ada foto Ami.
Mungkin ada foto-foto anak buahnya yang lain juga.
Kalau HP-nya diambil.
Bos Saeb nggak punya foto-foto mereka lagi.
Sudah nggak bisa ngancam kalau mereka keluar atau berkhianat.
Foto-foto mereka bakal dicetak.
Ada tulisan di bawahnya.
Terus dipasang di mana-mana.
Sudah dapat berapa dompet?
Belum sama sekali, Bos.
Saya sama Gugum belum tahu caranya.
Dulu gimana kamu sama Gugum bisa lepas dari ancaman Saeb?
Mungkin kita perlu bantuan orang lain buat nodong.
Atau apa pun istilahnya.
Mungkin memang harus gitu, Pak.
Kita mau minta bantuan siapa?
Dari pasar. Taslim.
Sudah ngasih tahu.